Padahal aku ingin menghindar dari Reina.
Tapi melihat Reina seperti ini.
Kenapa hatiku kembali rindu dengan Reina?
Bagaimana mungkin aku bisa menyayangi?
Hias sepeda aja ya.
Saya nggak jadi ke sana hari ini.
Lagi kurang enak badan.
Oh, jadi Pak Surya lagi sakit?
Ibu Chandra nanti tolong.
Ke Elsa aja ya.
Kalau Elsa udah pulang?
Oh, soalnya gini loh, Bu Sarah.
Saya juga nggak tahu.
Oh, mereka udah balik kok, Bu.
Tadi baru aja habis dari sini.
Tapi gini loh, Bu Sarah.
Saya tuh gak enak.
Kalau sampai Elsa ngeliat foto-foto ini.
Ini kan foto-fotonya.
Lebih baik titipin ke Elsa aja.
Jangan ke Nino ya.
Bu Sarah yakin?
Selingkuhan Andin itu.
Lebih membekas di Nino ya.
Lebih baik Ibu Chandra.
Kalau gitu nanti fotonya.
Dan saya nggak akan kasih foto-foto itu ke Nino ya, Bu Sarah ya.
Oke, terima kasih banyak ya, Bu.
Sekalian tolong titip salam ya.
Buat Pak Surya cepet sembuh.
Semoga Bu Chandra benar-benar gak kasih lihat foto itu ke Nino.
Belum tahu juga, katanya demam, Pak.
Mudah-mudahan cepat sembuh ya.
ya mudah mudahan cepet sembuh
Randy. Yuk, yuk sayang.
Masa aku sama.
Oma doang.
Tuh lihat teman-teman aku ada papanya sama mamanya sama opanya sama omanya.
Sekarang Rena sama Oma dulu ya. Gak apa-apa ya?
Kasian Rena, selalu aja begini kalau ada cara sekolah.
Bu, saya nunggu di mobil ya.
Sepertinya udah mulai.
Apa aku sanggup bertemu dengan Rena lagi?
Oke, lomba akan segera kita mulai ya.
Di bagian sini ada Kenzi beserta mama dan papanya.
Di sebelahnya ada Rena bersama Oma.
Dan di sebelah sana ada Dimas bersama papa dan mamanya.
Kemudian ada Sinta bersama mama dan papanya.
Oke, perlombaan akan kita mulai.
Dan saya kasih waktu 30 menit ya.
Bu, Bu, Bu, itu ada Pak Nino, Bu.
Rena, Rena, ada Om Baik.
Ada Om Baik itu.
Aduh, syukur ya Mir ya.
Panino dan Elsa datang.
Iya, Oma gak disangka-sangka akhirnya dateng.
Padahal aku ingin menghindar dari Reina.
Tapi melihat Reina seperti ini.
Kenapa hatiku kembali rindu dengan Reina?
Kita langsung hias sepeda.
Jadi Pak Nino mau nemenin.
Rinang ya sepeda ya.
Jangan sampai Pak Nino nyebut hal-hal yang.
Bisa membuat Bu Rosa curiga.
Kok sikapnya Pak Nino beda ya?
Biasanya kan deket banget tuh sama Rena.
Kok rasanya sikap Nino aneh ya?
Gak seperti biasanya.
Kelihatannya Nino udah gak nyaman sama Reina.
Dia datang hari ini karena papa yang minta.
Bukan karena dia mau ketemu sama Reina.
Sebenarnya gue kasihan sama Nino.
lebih baik begini
Yang ini juga ya.
Biar om aja yang kerjain.
Lihat.
jangan sampai pandino nyebut
gua kok gak tega ya
Bingung kenapa Nino jadi dingin sama dia.
Ada apa sih dengan Nino?
Kenapa dia jadi dingin banget ke Reina?
Gak ada senyum.
Gak ada interaksi yang hangat seperti biasanya.
Sifatnya berubah begitu.
Terpaksa banget kayaknya dah bantuin Rena.
Kan kasian Rena.
Kayak dikacangin gitu.
Udah selesai.
Beres.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi